Buruh harian lepas merusak fasilitas kantor di Kabupaten Dharmasraya, Provinsi Sumatera Barat.
Buruh menuntut perubahan kebijakan General Manager yang tidak menerima seluruh tandan buah sawit dari masyarakat mulai hari ini 1 Mei 2000.
Karena tidak menemukan yang dicari, massa pun mengamuk dan merusak beberapa fasilitas kantor kebun dan kantor pabrik.
Sebelum melakukan aksi, massa mendapat kabar perusahaan tidak menerima seluruh tandan buah sawit dari masyarakat.
Mulai 1 Mei 2024. Pabrik hanya menerima tandan buah sawit melalui KUD dan kelompok tani yang telah kerjasama dengan perusahaan yang mempunyai dokumen.
Permasalahan di PT TKA antara buruh harian lepas PT TKA dengan pihak manajemen.
Informasi yang kami dapat daripada buruh karena ketidakpuasan atau ketidaksenangan.
Buruh terhadap manajer daripada perusahaan tersebut.
Itu hasil yang kita dapat di bawah, di tengah-tengah masyarakat tadi.
Makanya masyarakat secara spontan mendatangi rumah daripada general manager, habis itu kantor dan kantor kebun.